Domestik yang terus meningkat dan pertumbuhan pasar properti yang tidak henti.
Namun persaingan pasar mebel sangat ketat.
Banyak pelaku usaha mebel lokal kesulitan mengembangkan usaha karena kendala kualitas, desain, dan kurang inovasi.
Inovasi dan produk berkualitas inilah yang coba dihadirkan oleh Rizky Rahmat Untu.
Lewat merek Antik Label, mereka menawarkan sofa sesuai pesanan pelanggan atau custom.
Baru 2 tahun usaha berjalan, pemuda 30 tahun ini sudah bisa menggenjot omset antik mebel sebesar ratusan juta rupiah per bulan.
Bahkan tahun ini diproyeksikan mendapat omset sampai 2 miliar rupiah.
Padahal di masa awal, ia sempat gagal total berpromosi lewat iklan di internet.
Jadi Antik Mebel ini berdirinya tahun 2014.
Kenapa saya buka usaha antik mebel ini?
Karena di 2014 itu.
Kita sudah mendengar rumor akan ada sebuah brand besar datang ke Indonesia.
Tandanya brand tersebut sudah melakukan riset yang cukup panjang gitu.
Dan saya cukup yakin bisnis furniture ini dari tahun 2014 akan berkembang sangat cepat.
Karena yang tadinya orang mungkin melihat furniture ya gitu-gitu aja.
Tapi begitu brand ini masuk gitu, jadi orang melihatnya beda furniture.
Terbukti kalau kita lihat sekarang ke Instagram gitu ya, teman-teman kita.
Itu banyak banget yang rumahnya udah cukup-cukup bagus ya.
Dengan beberapa brand lokal dipadu dengan brand-brand furniture lainnya gitu.
Jadi saya cukup yakin ketika saya buka furniture khususnya untuk sofa ini.
Pasti akan banyak sekali yang akan customernya seperti itu.
Antik mebel ini kan sebenarnya memang benar-benar custom.
Jadi orang tuh biasanya udah punya modelnya sendiri gitu.
Mas bisa bikin model ini nggak?
Dia pengen bikin sofa itu yang benar-benar kemauan dia, sesuai ruangan dia, sesuai kebutuhan dia juga gitu.
Jadi kenapa kita bikin custom gitu?
Supaya mempermudah orang-orang juga memesan furniture dari kita.
Contohnya brand lain gitu ya.
Saya nggak bisa nyebut namanya.
Kadang-kadang sofanya sudah ukurannya segitu aja gitu.
Jadi padahal rumah kan kadang-kadang ada yang besar, ada yang kecil gitu.
Apalagi apartemen gitu benar-benar harus custom gitu, nggak bisa.
Kita beli sofa, tiba-tiba masuk, tahu-tahu pintunya nggak muat gitu.
Lulusan bisnis dari Sunway College Malaysia ini melihat.
Orang sulit mendapat sofa unik berkualitas baik dengan harga terjangkau.
apalagi pada sekitar dua ribu empat belas desain interior dan mebel bergaya skandinavia tengah digandrungi

Namun belum banyak produsen yang mengembangkan desain bergaya Nordic tersebut.
Ia pun menggabungkan toko dengan workshop di lokasi yang

Jakarta Selatan.
Ini agar pembeli bisa melihat langsung proses produksi sofa antik mebel.

Rizky bersama sang istri memulai usaha ini pada Oktober 2014.
Nama antik dipilih karena bermakna unik dan bernilai seni tinggi.
Sebenarnya modal awalnya itu cuma handphone gitu.
Modal handphone waktu itu kita beli handphone yang murah gitu ya, yang harga.
yang harga cuma rp satu lima juta
Waktu itu kan di tahun 2014 banyak sekali tuh brand-brand dari Cina datang gitu handphone.
Kita buka Instagram.
Nah, modal keduanya itu yaitu kemampuan saya di digital marketing.
Jadi waktu itu saya sangat yakin nih.
Terus saya pasang advertising di Facebook atau Google Advertising.
Mas.
Akan banyak orang yang ngeliat gitu.
Jadi modalnya itu.
Jadi saya spend uang saya untuk beradvertising di sana gitu dengan membeli handphone juga.
Kalau dari sisi rupiahnya?
ya kurang lebih sih sekitar rp sepuluh jutaan lah
Jutaan lah, Mbak. Oke. 10 juta itu waktu itu memulai apa, belanja bahannya, busanya, atau kayu-kayunya? Iya,
Dari kita bikin sofanya dulu, produksi sofa tuh kalau nggak salah dulu saya cuma dua produksinya.
Yaitu satu wing chair, satu lagi.
Dari situ saya foto, saya beli bahannya.
Bahannya juga jangan bahan-bahan yang polos ya.
Tapi waktu itu saya beli bahannya yang motif gitu.
Jadi supaya orang lihat, wah ini kayaknya kalau lihat di advertising di Facebook atau Google Advertising tuh kayaknya cukup menarik gitu.
Dari situ sih.
Modal percaya diri.
Itulah yang mengawali jualan sofa antik mebel.
Dengan membuat dua buah mock-up sofa, lalu diiklankan melalui Google Ads, dikira bisa cepat menjual sofa pertamanya itu.
Rizky menghabiskan uang 10 juta rupiah untuk bahan baku dan membayar iklan di internet.
Namun tak ada satupun pembeli yang tertarik dengan sofa Rizky.
Nggak ada pemesanan itu cuma jual diri aja.
Dua itu akhirnya laku.
Nggak laku ya.
Kalau cara advertising benar nggak seperti itu gitu ya kan.
Cara advertising yang bener ya kita harus dari teman-teman kita dulu gitu.
Akhirnya istri saya bilang, ya udah sini kirimin fotonya.
Saya blast ke Path gitu ya kan.
Path kan khusus teman-teman ya biasanya ya dibanding Facebook atau Instagram gitu.
Akhirnya istri saya blast ke Path-nya dia.
Hari itu juga langsung kita dapat orderan mungkin minimalnya sekitar 50 juta.
Sofa dipilih Rizky karena keterbatasan tenaga ahli yang bisa mengerti dan menghasilkan produk furniture lain seperti produk kayu rotan dan sebagainya.
Selain sofa, Antik Mebel juga memproduksi stool, bench, dan dining chair.
Sofa dijual dengan kisaran harga 3 juta rupiah sampai 6 juta rupiah, tergantung dengan jumlah tempat duduknya.
Sedangkan non sofa dijual dengan kisaran harga Rp600.000.
Hingga Rp1,7 juta.
karena customer kadang kadang permintaannya aneh aneh nah itu yang paling sulit

Yuk.
Keberhasilan Rizky menjalani bisnis antik mebel tidak terlepas dari tangan-tangan kreatif para perajin.
Beruntung Rizky tinggal di Indonesia yang
Memang memiliki industri furniture cukup kuat dengan banyak perajin yang terampil.
Bahkan furniture Indonesia dikenal karena sentuhan seni dan budayanya.
Permintaan terhadap produk kayu dan mebel buatan pengrajin Indonesia terus meningkat pesat.
Ciri khas produk mebel kita memang dinilai memiliki daya saing yang tinggi di antara negara se-Asia lainnya.
Karena ada sentuhan seni, budaya yang berpadu dengan kualitas internasional.
Rizky pun mendapatkan perajin yang berpengalaman dari ibunda.
Sang ibu ini sejak 1998 berkecimpung dalam bisnis mebel ukir Jepara, salah satu jenis mebel lokal terkemuka.
Saat ini Antik Mebel mempekerjakan 17 karyawan yang terdiri dari 10 perajin.
Dua orang perancang desain, dua orang bagian pemasaran.
Satu orang bagian operasional dan dua orang pengantar.
Kalau sistem kerja, kita kerja borongan.
Dan untuk kita, kalau untuk kualitas selalu kita memprioritaskan kualitas yang terbaik.
Masalahnya kan kita selalu banyak pesan custom kan.
Dan kita kalau untuk custom itu nggak mau ngecewain si customer itu.
Para perajin ini berasal dari Tasikmalaya.
Tasikmalaya, Jawa Barat yang bertempat tinggal di workshop antik mebel.
Jika sedang banyak pesanan, Ade bisa memperkerjakan 20 orang tambahan untuk mengejar target waktu pesanan.
Kekeluargaan menjadi kunci utama menjaga hubungan dan ritme kerja yang baik.
Dan mengatasi permasalahan dalam pekerjaan.
Kita sih selalu menjaga kekeluargaan aja, Mbak.
Dan seberat pun masalah, kita selalu merundingkan masalah itu.
Untuk masalah kerjaan gitu.
Ibaratnya ada kerjaan kesulitan kayak diburu-buru gitu.
Kan kita selalu berunding gimana nih cara memecahkan masalah ini.
Alhamdulillah kita selalu berhasil dalam memecahkan masalah itu.
Dan ya utamanya sih kita kekeluargaan aja dan kerjasama, kekompakan intinya.
Membuat furniture pesanan ini memiliki tingkat kesulitan yang cukup tinggi.
Mereka harus mencari bahan baku yang bisa memenuhi keinginan pelanggan.
Pelanggan meminta mereka meniru model yang sudah ada.
Padahal itu bisa berurusan dengan masalah hak cipta.
Nah, pernah ada satu customer meminta sofa yang sesuai gambar.
Dengan pattern yang sama persis sesuai gambar.
Karena kan kita nggak mungkin bisa gitu ya kan.
Karena patternnya itu mungkin bukan bikinan dari mana gitu ya.
hak ciptanya mungkin ya
Hak ciptanya segala macam gitu.
Jadi saat itu desainer saya memodifikasi lagi gitu desainnya.
Jadi nggak sama persis gitu.
Tapi bentuknya itu mirip-mirip gitu.
Dan itu yang menurut saya kesulitan yang paling cukup rumit sih.
Karena customer kadang-kadang permintaannya aneh-aneh.
Nah, itu yang paling sulit.
Selain memproduksi sofa custom,
Pemasukan Antik Mebel juga datang dari jasa reparasi sofa.
Kita pertama kali nggak mau cuma sofa sih, Mbak.
Jadi kita pengen ada kayu.
Namanya bisnis baru gitu ya.
Kita pengen coba semua.
Tapi makin ke sini kita lihat kayaknya kita nggak punya tenaga ahli untuk kayu dan sebagainya.
Kita hanya spesialis di sofa gitu.
Nah, sekarang kalau saya tanya Mbak Desi,
Mbak Desi pernah nggak dengar ada brand yang spesialis hanya di sofa gitu?
Mungkin di Indonesia itu kalau saya boleh summary itu hanya bisa dihitung pakai jari.
Yang benar-benar spesialis di sofa.
Tapi uniknya lagi dari kita.
Kita di sofa itu nggak cuma bikin baru.
Jadi ada reparasinya juga gitu.
Karena masyarakat kan hampir di Indonesia ya pasti udah punya rumah.
Pasti udah punya sofa gitu kan.
Jadi kalau kita bikin baru.
Hanya bikin baru gitu ya.
Takutnya itu pasar kita cuma sedikit gitu.
Jadi kita mereparasi sofa-sofa mereka yang ada di rumahnya masing-masing juga.
Seperti itu gitu.
Antik Mebel mampu memproduksi rata-rata 100 sofa baru per bulan.
Yang berasal dari sekitar 20 sampai 30 orang pemesan.
Tak salah jika Rizky optimistis.
Jadi banyak trik-trik yang saya pelajarin sih.
Dari minimal budget untuk sampai sekarang ini follower udah ya puluhan ribu.
Rizky menyadari sofanya yang unik dan cantik disukai oleh kaum hawa.
Untuk itulah ia meyakini wanita berusia 25 sampai 50 tahun yang berlaku sebagai pengambil keputusan dalam keluarga.
Sudah menjadi target pasar antik mebel.
Selain itu, berkat startup directory, desainer interior yang melihat produknya yang unik.
Mengantarkan antik mebel ke sebuah mega proyek properti yakni Meikarta.
Untuk mengisi sofa, headboard, dan dining chair pada show unit Meikarta di sejumlah pusat belanja.
Oke, jadi sebenarnya pemasaran itu kita hanya menggunakan digital marketing.
Jadi pemasaran sendiri nggak begitu sulit menurut saya.
Karena udah banyak sekali kita memasang Google Advertising juga.
Kita pasang Instagram Ads, Facebook Ads, dan segala macam.
Jadi customer udah tahu Antik Mebel itu di mana sih gitu dari channel-channel tadi.
Cuman yang diproduksi itu kadang-kadang karena custom ya.
Jadi kita nggak mau produksi massal gitu.
Jadi agak lama gitu jadi pengerjaannya gitu.
Dan custom itu kan pembuatannya itu kita juga nggak pernah tahu ukuran ukuran yang difoto.
Sama yang aslinya itu seperti apa gitu.
Jadi kita mengira-ngira gitu.
Tapi kalau misalnya kita balik lagi.
Kebanyakan orang yang benar-benar custom dari kita itu cukup puas.
Jadi komplain yang cukup lumayan lucu gitu ya.
Misalnya sofa baru kita antar gitu.
Nah, tiba-tiba besokannya.
Kita datang ke sana, ternyata goyangnya itu bukan gara-gara kita gitu.
Karena mereka kedorong sendiri ke dinding gitu ya.
Akhirnya ya tetap kita datang ke sana untuk perbaiki sih gitu.
Itu komplain-komplainan dari customer hanya sebatas itu saja.
Ada garansi ya.
Tetap ada garansi. Oke.
Tapi kalau menelisik sebenarnya customer itu paling banyak datang dari mana sih, Rizky?
banyaknya kan dari instagram
Ada juga kan pelanggan yang tadi diceritakan ibu-ibu juga.
Terus ada juga mungkin dari desainer interior gitu.
Itu apa yang membedakan?
Ya, kalau mungkin pelanggan yang rumah tangga seperti itu ya.
Itu waktunya cukup fleksibel gitu.
Jadi mungkin kita selalu 2 minggu sampai 3 minggu dari DP itu akan jadi.
Tapi kadang-kadang yang cukup sulit itu interior design.
Karena mereka juga kekejar waktu ya.
Jadi kadang-kadang kita ada project kemarin itu waktunya cuma 3 hari.
Sampai beberapa ini saya nggak tidur.
Oke, untuk membuat.
Membuat proyek untuk Meikarta.
Oh, untuk Meikarta.
Nah, boleh diceritain tuh.
Dapat dari mana orderannya, terus kemudian membuat berapa?
Dan nilai proyeknya berapa?
Jadi waktu itu untuk Project Meikarta sendiri itu sebenarnya kita.
Waktu itu saya pernah disuruh listing.
Listing untuk sebuah website startup.
Listing untuk tentang sebuah produk-produk furniture gitu.
Seperti pembuatan sofa di mana, interior design di mana.
Tapi website itu hanya fokus untuk furniture gitu.
Tiba-tiba saya dikontak oleh orang dapat dari website itu, gitu.
Untuk ternyata interior design dari Meikarta.
Nah, jadi kita bikin.
Waktu itu hari Minggu dapat project, hari Selasa udah harus diantar.
Satu bulan kemudian mereka meminta lagi untuk project yang sama gitu.
Dengan waktu 3 hari selesai gitu.
Untuk nilai proyeknya sendiri ya saya agak kurang bisa menyebutkan sih di sini.
Tapi paling nggak itu cukup untuk sekitar omset satu bulan.
Suksesnya bisnis karena keberhasilan pemasarannya.
Sebulan sekitar 10 juta rupiah dihabiskan Rizky untuk memasang iklan antik mebel di Instagram, Google, dan Facebook.
Target marketnya Antik Mebel itu kebanyakan ibu-ibu kan.
Jadi mungkin kalau ibu-ibu itu lebih cenderung ngobrol enaknya sama ibu-ibu lagi gitu.
Kebetulan kan kalau misalnya dengan suami saya gitu.
Kadang kan kalau ngobrol sama laki-laki tuh kadang agak kaku.
Atau gimana gitu.
Jadi kalau sama ibu-ibu tuh dia tahu gitu.
Dia pengen kualitas yang, apalagi kalau misalnya ibu-ibu muda kan baru ngisi rumah gitu kan.
Dia pengen sofa yang lucu, bagus, tapi harganya limited gitu kan.
Jadi kayak lebih enaknya ngobrolnya sama saya gitu.
Cara menghandle customer sih. Saya involve di situ. Iya.
Visi dan misi saya itu sebenarnya ke depannya itu kita pengen, karena kan kita bangga dengan produk lokal kita ya.
Kita tuh pengen berkolaborasi sama lokal-lokal brand juga.
Tidak hanya di bidang furniture ya, ataupun di aksesoris dan yang lain.
Untuk bersama-sama mengembangkan bisnis lokal.
Jadi di mana sebenarnya produk lokal itu nggak kalah bagusnya loh gitu.
Dengan produk-produk yang dari luar.
Bisnis antik mebel seperti melawan ungkapan.
Ada harga, ada kualitas.
Para pelanggannya menyatakan.
Harga dan kualitas sofa antik mebel bisa bersaing dengan sofa impor.
Saya lewat di depan workshopnya.
Jadi pas lewat depan workshopnya kok kayaknya workshopnya lucu ya gitu kan.
Terus pelangnya itu juga kayaknya lucu.
Terus akhirnya biasa dong anak sekarang buka sosial media.
Jadi karena ada state account Instagramnya.
Jadi aku langsung meluncur ke Instagramnya.
Ternyata pas dilihat, oh followersnya banyak banget gitu kan.
Ke mana aja gue selama ini.
Terus sofa.
Sofa yang mereka buat oke-oke ternyata.
Terus desainnya keren-keren juga.
Terus akhirnya aku coba menghubungi si customer service-nya, si CS-nya itu.
Rizky berniat untuk menambah pasar ekspor.
Namun sejumlah persyaratan untuk bisa menjual produk kayu ke luar negeri.
Belum bisa dipenuhi antik mebel.
Salah satunya adalah Sertifikat Sistem Verifikasi Legalitas Kayu atau SVLK.
Yang wajib dipenuhi oleh pelaku usaha mebel.
Rencananya 2018 akan menjadi target Rizky untuk mengurus persyaratan tersebut.
Agar laba antik mebel makin bertambah.
Selain sibuk mengembangkan antik mebel,
Rizky juga sibuk sebagai CEO di perusahaan digital marketing agency bernama Zetastorm.
Kolaborasi ini yang membantu bisnis antik mebel bisa berkembang pesat.
Kita mengira kita benar-benar expert di dunia digital marketing.
Tapi begitu kita punya usaha sendiri, ternyata belum tentu.
Jadi contohnya waktu awal kali pertama kali saya buka antik mebel.
Saya pasang advertising itu dengan nominal 2 juta, ternyata nggak ada sama sekali yang pesan gitu.
Jadi banyak sekali hal-hal yang kita nggak tahu, ternyata dari UKM-UKM itu lebih mengerti.
Gimana cara memproses digital marketing.
Makanya waktu itu saya masuk forum discussion dari Female Daily gitu.
Saya juga banyak ikut komunitas UKM.
Jadi saya tahu ternyata apa yang di dunia digital marketing itu beda.
Sama kalau kita bisnis sendiri gitu.
Jadi ilmu-ilmu itu yang saya pelajarin sehingga saya implementasikan juga di perusahaan digital marketing saya.
Jadi nggak cuman kita melihat dari satu sisi, karena misalnya digital marketing ya gitu.
Sebuah brand gitu, brand terkenal sudah punya uang banyak gitu, tinggal naruh di digital agency gitu, kita nggak pusing.
Nggak mungkin kita punya uang besar untuk spending besar juga gitu kan.
Supaya orang tahu.
Jadi banyak trik-trik yang saya pelajarin sih dari minimal budget.
Untuk sampai sekarang ini follower udah ya puluhan ribu di Instagram gitu.
Dan juga break even point dalam waktu? Ya sekitar 6 bulanan. 6 bulan ya. Ya. Rizky Rahmat Untu tidak memiliki keahlian khusus bertukang membuat sofa. Namun kemampuan
Melihat peluang usaha di
Rizky juga meyakini inovasi adalah kunci penting dalam bisnis mebel.
Agar tidak kalah bersaing dengan merek lainnya.
Kalau menurut saya, saya nggak akan pernah menyesal kalau saya akan gagal.
Tapi yang satu hal yang saya pasti sesali kalau saya nggak pernah mencoba.
Bisnis itu bukan cuma ide, tapi gimana caranya ide itu kita buat jadi kenyataan.